Ribuan pengungsi korban banjir di Subang, Jawa Barat masih bertahan di sejumlah tempat pengungsian.
Mereka belum bisa pulang karena rumahnya masih terendam banjir lebih dari 1 meter.
Sebagian warga memilih mengungsi di bawah jembatan layang jalur utama Pantura di Pamanukan, Subang.
Mereka lebih memilih tempat ini karena tak ingin berdesakan di tempat pengungsian.
Mereka berebutan saat bantuan makanan dibagikan, warga sudah 3 hari mengungsi.
Ribuan warga memilih bertahan di pengungsian karena ketinggian air di permukiman warga masih mencapai 1 meter.
Warga mengaku rumahnya rusak diterjang air banjir.
Perabotan seisi rumah ludes terbawa air.